Good morning, kita buka kabar pagi ini dengan Rossa yang menggelar konser tunggal bertajuk Tegar 2.0 pada Sabtu malam di Tenis Indoor Jakarta.
Konser ini merupakan perayaan 20 tahun terciptanya lagu Tegar yang melambungkan nama Rossa di awal karirnya.
Selain Tegar, Rossa menyanyikan sejumlah hitsnya seperti Menunggu hingga lagu berjudul Kini.
Tak tampil sendiri, Rossa juga menghadirkan bintang tamu seperti Nagita Slavina serta sang penulis lagu Tegar Melly Goeslaw.
Meski tak jadi bintang tamu konser, namun penyanyi Vidi Aldiano punya kado spesial untuk Rossa.
Bersama dua penyanyi lain, ia menyanyikan lagu Tegar versi akapela.
Dihadiri sekitar 3.000 orang, para penonton yang hadir mengaku antusias menyaksikan konser penyanyi idolanya tersebut.
Sangat excited, saya udah beli tiket 3 minggu yang lalu, terus langsung booking hotel di hari supaya lebih dekat ke sini.
Asalnya dari mana, Bu?
Saya di Pondok Gede rumahnya, menghindari supaya nggak macet.
Selain Jakarta, konser Tegar 2.0 juga akan digelar di tiga kota lain, yaitu Bandung, Yogyakarta, dan Surabaya.